Halo Sobat Rupiah, kembali lagi di Podcast Bank Indonesia.
Bersama saya Yustitia Asri Ertaningrum.
Dan kali ini kita akan membahas mengenai
Bank sentral dari 5 negara di ASEAN.
Yaitu Bank Indonesia, Bank of Thailand, Bank Negara Malaysia,
Sudah sepakat bekerja sama dalam mewujudkan dan mendukung.
Pembayaran yang lebih cepat, mudah, murah,
Transparan, dan tentu saja inklusif.
Nah, salah satu perwujudannya adalah dengan
Mengimplementasikan QRIS antar negara.
Yang kini telah merambah di Singapura.
Dan untuk mengetahui secara lebih komprehensif.
Berbahagia telah hadir bersama saya pada hari ini.
Kepala Grup dari Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran Bank Indonesia.
Nah, halo Ibu Fitri, apa kabar hari Halo,
Nah, Ibu, selamat ya atas pencapaian Bank Indonesia.
Pada khususnya dan juga bangsa Indonesia pada umumnya.
Karena QRIS antar negara ini sudah merambah hingga Singapura nih, Bu.
Nah, kalau sebelumnya kan kita sudah tahu bahwa
Bank Indonesia atau kita sudah bekerja sama juga dengan Thailand.
Pada tanggal 29 Agustus 2020.
Kemudian dilanjutkan kris antar negara dengan Malaysia ya Ibu ya.
Nah, sekarang di tanggal 17 November 2000.
Satu lagi negara tetangga kita.
Yaitu Singapura juga sudah ikut mengimplementasikan QRIS antar negara ya Ibu ya.
Nah, jadi boleh spill sedikit dong, Bu.
Apakah benar secara resmi transaksi di Singapura itu
Bisa dilakukan hanya dengan menggunakan QRIS gitu ya, Bu.
Kita scan QRIS, lalu voila gitu transaksinya sudah terjadi dan Terjadi ya.
Bagaimana sih Bu mekanismenya, boleh diceritakan?
Setelah di launching bersama oleh Pak Gubernur dan juga oleh
Kepala MAS, Pak Raffi Menon. MAS, oke.
QRIS antar negara sudah dapat diterapkan di
Baik di Singapura maupun juga di Indonesia.
Jadi saat ini sudah resmi kita bisa menggunakan QRIS di merchant-merchant di Singapura.
Tapi jangan lupa juga, selain itu yang kita harapkan juga tentunya terjadi.
Adalah turis atau siapa pun dari Singapura yang datang ke Indonesia juga dapat.
Melakukan transaksi pembayaran dengan menggunakan QR mereka.
Jadi sama seperti kita menggunakan QRIS kita di domestik.
Jadi tinggal kita pilih aplikasi dari PJP pilihan kita.
Atau penyedia jasa pembayarannya. Penyedia jasa.
Kita buka, lalu kita scan dan udah.
Wah, mudah sekali Sobat Rupiah ya.
Baik warga negara Indonesia yang berkunjung ke Singapura.
Sebagai turis, mau dia perjalanan bisnis maupun Betul.
Warga negara Singapura yang ke Indonesia, dia sebagai turis, bisnis, ataupun ingin leisure aja. Iya.
Bisa menggunakan QRIS gitu. Jadi
Jadi mereka bisa menggunakan QR Nets mereka.
Jadi QRIS yang ada di kita, kalau di Singapura mereka pakainya namanya QR. QRnet.
Wah, itu dia Sobat Rupiah. Kalau di Singapura namanya QR Nets ya.
Nah, tadi sudah dijelaskan mekanismenya, mudah sekali.
Tinggal scan gitu ya seperti yang sudah kita lakukan selama ini juga.
Nah, kalau boleh tahu nih Bu, kalau di Singapura
Ada berapa banyak merchant sih, Bu, yang kira-kira sudah bisa menerima
Baik, banyak sekali sebetulnya Mbak Asri dan juga Sobat Rupiah. Jadi
Sekitar 80% merchant yang ada di Singapura.
Sudah menerima QR antar negara atau QR cross border.
Demikian pula gitu ya, kalau teman-teman Singapura juga mau
Banyak sekali kita tahu merchant di kita yang sudah memasang QRIS. Punya
Iya, wah, berarti 80% nih Sobat Rupiah semua.
Yang sudah menerima QRIS antar negara di Singapura gitu.
Udah tenang banget lah Bu ya, yang penting kita udah punya QRIS.
Walaupun kita nggak bawa uang.
Singapura dolar gitu ya, Bu, kalau kita mau jalan-jalan ke Singapura. Betul.
Gampang, pokoknya yang penting ada QRIS tapi ada saldonya ya Bu harus.
Jadi wisata kuliner beli ice cream 1 dolaran itu, Bu, di Orchard Road.
Baik, menyenangkan banget nih Sobat Rupiah ya.
Ada lagi nggak, Bu, aplikasi pembayaran Indonesia?
Yang sudah bisa scan QR di Singapura. Jadi di Indonesia, yang punya kita. Di Indonesia ya. Ya, yang punya kita.
Jadi untuk tahap awal ini ada 10 PJP yang sudah Mhm. Oke.
Memasang fitur QR antar negara gitu ya, QRIS antar negara atau Oh, iya. Mhm.
Jadi dia sudah dapat scan QR Singapura atau QR Nets.
Jadi antara lain saya boleh sebutkan ya. Boleh.
Kemudian Bank Mega, BRI, BPD Bali.
BSI, Bank Permata, Bank Sinarmas.
Oke. Banyak ya? 10 ya Bu udah yang bisa ya, heeh, jadi pada tahap awal. 10 pada tahap awal.
Segera pasti semua PJP akan menyusul.
Wow, nah itu kita tunggu nih Sobat Rupiah nih. Jadi nanti
Semakin lancar nih healingnya ke Singapura.
Bareng-bareng sama circle-nya ya Bu ya.
Kenapa sih dipilih Singapura, Bu?
Sebagai negara implementasi ketiga. Tadi kan sudah
Bahwa kita sudah dengan Thailand dan juga dengan Malaysia. Thailand dan Malaysia.
Tentunya kita juga lihat gitu ya, demand dari
Kita lihat arus lalu lintas antara Indonesia dengan Singapura.
Baik dari wisatawan, baik dari bisnis.
Banyak orang kita yang datang ke Singapura dan kita juga lihat orang Singapura yang ke kita juga banyak.
Atas dasar bisnis dan lainnya.
Dan layanan sistem pembayaran tentunya sebagaimana cita-cita kita selalu. Iya.
Satu tentunya itu. Jadi kita lihat potensinya.
Transaksinya itu di mana. Singapura tentunya sangat besar.
Apabila kita menerapkan kerjasama QR cross border ini tentunya didahului oleh MOU.
Untuk Thailand dan untuk Malaysia tentunya kita juga sudah terlebih dahulu punya MOU. Terlebih dahulu ya, Bu,
Nah, MOU dengan Singapura ini juga sudah kita.
Lakukan di awal 2022 yang lalu.
Sehingga kemudian kita melakukan pilot.
Dan kemudian juga tentunya kita menyamakan regulasi gitu ya, dan juga. Baik.
Menyamakan standar secara teknis, mekanisme dan sebagainya.
Sehingga pada 17 November 2020.
Meluncing dan sudah siap implementasi dengan.
Beberapa PJP yang pada tahap awal tadi.
Tadi ya Sobat Rupiah alasannya kenapa.
Singapura dipilih menjadi negara implementasi ketiga.
Cukup banyak yang dilakukan ya Bu tadi dengan Singapura untuk bisa.
Menerima gitu ya QRIS antar negara ini antara Indonesia dan Singapura.
Lalu kita mau membayar.
Belanjaan kita, oleh-oleh kita nih yang mau kita bawa buat teman-teman gitu ya, Bu. Betul.
Bagaimana mekanismenya? Karena kan beda nih Bu.
Kalau Singapura kan pakai Singapore dollar.
Sementara QR kita kan rupiah nih, Bu.
Mekanismenya seperti apa tuh, Bu, kalau scan? Ya.
Terus, transaksinya seperti apa lanjutnya? Baik.
Jadi Sobat Rupiah, caranya itu kan mudah ya.
Jadi sebagaimana tadi yang saya bilang, aplikasinya tinggal dibuka gitu ya.
Rekan-rekan sekalian gitu ya, dibuka.
Lalu kemudian tinggal di-scan dari QR Nets yang ada gitu ya di merchantnya.
Lalu kemudian nanti harganya akan muncul dalam Singapura dollar dulu.
Misalnya tadi dibilang 10 Singapura dolar gitu ya.
Kursnya dia akan muncul di aplikasi.
Bahwa dengan kurs yang segini apakah
Kita bersedia gitu melakukan pembayaran gitu. Bersedia, transaksi.
Sehingga dari situ, ketika kita bersedia, kita tinggal
Satu hal lagi yang perlu diketahui adalah.
Kursnya ini pasti sangat baik.
Nah, Sobat Rupiah, tadi udah kita dengarkan penjelasan Bu Fitri yang
Sangat komprehensif terkait dengan
Implementasi QRIS antar negara ini. Nah, Bu,
Apakah ada tantangan sih, Bu, gitu ketika Bank Indonesia pada khususnya mengimplementasikan QRIS antar negara ini?
QRIS antar negara atau QR.
Cross border ini tentunya aman gitu ya.
Secara teknologi, standar keamanan dari
Baik dari Indonesia maupun Singapura dan negara lainnya.
Keamanan internasional. Jadi ini aman.
Tinggal tentunya jangan lupa gitu ya bahwa
Setiap penggunaan digital tentunya. Mhm.
Disertai dengan apa namanya, keamanan dari diri sendiri tentunya. Diri sendiri, Iya, Jadi
Kita harus jaga password gitu ya.
Ketika kita scan ini baik di domestik maupun di luar negeri gitu ya.
Ketika kita scan, kita cek tentunya yang keluar di aplikasi kita itu.
Sama nggak merchantnya sama yang kita scan. Betul.
Kita men-scan batu bulan gitu ya, misalnya di sini ternyata keripik singkong mana gitu kan, nggak mungkin gitu ya. Iya. Nah, iya betul.
Keamanan itu harus kita cross check. Kita harus cross check juga ya, Bu.
Ya, betul, nominal juga gitu. Tadi selain merchantnya nominal harus
Cross check juga kita sendiri yang harus mawas.
Tahu gitu ya, sadar. Betul, betul.
Cek ya antara tagihan gitu ya sama yang muncul di ini kita, karena kan.
Tetap ada unsur manusia di situ yang meng-input gitu ya. Betul banget. Iya.
Kalau antar negara ini ada isu nggak, Bu?
Nah, ini, sebetulnya ini tantangan ketika persiapan implementasi ya Sobat Rupiah, tapi tentunya Tantangan gitu, mhm. Nah, heeh mhm.
Ini yang menyebabkan kita perlu waktu gitu ya. Baik.
Tentunya kita lihat ekosistem teknologi di semua negara tuh beragam gitu.
Kalau Indonesia kita punya 4 switching yang siap melayani gitu.
Tetapi kalau di negara lain rata-rata cuma satu switchingnya gitu loh.
Apa namanya, belum lagi standar mungkin berbeda-beda. Iya, betul. Jadi
Kita perlu mapping dulu, kita identifikasi mana nih yang kira-kira.
Beda, yang kira-kira sama, termasuk juga regulasi-regulasi gitu. Mhm. Baik.
Makanya implementasi QR cross border ini perlu waktu agar kita menyamakan dulu.
Teknologinya, mekanismenya, ekosistemnya, dan sebagainya. Mhm. Iya, betul.
Tantangan satu lagi mungkin juga perluasan akseptasinya ya gitu. Jadi
Kenapa di regional ini juga yang pertama karena relatif sudah lebih siap.
Mungkin nggak banyak atau masih.
Terkonsentrasi gitu di pusat.
Ini dong, demi apa, menyediakan layanan.
Pembayaran yang cemumuah gitu buat Sobat Rupiah, sehingga semakin seamless lah bertransaksi. Cemumuah,
Tidak hanya di negara sendiri tetapi juga di negara.
Datang ke Indonesia karena pembayarannya juga sudah seamless gitu. Ya, Bu, Mudah, iya.
PDKT aja kalau kita mau berhubungan Ibu, pacaran gitu.
Itu aja perlu PDKT ya, Bu, ini apalagi antar negara gitu kan, Bu. Betul, kan kita mapping ya, gitu. Punya regulasi berbeda, manusia berbeda ya pastinya.
Nah, tadi Bu, menarik sekali.
Nah, kalau boleh diceritakan Bu, kira-kira
Yang sudah menggunakan QR antar negara ini.
Nah, jadi nih ya, ini saya lihat data ya, sambil lihat data ya. Oke, mangga Ibu. Jadi
QRIS antar negara sejauh ini.
Sampai dengan September 2023 itu telah mencapai
Hampir 55.000 transaksi.
Nah, nominalnya ini mencapai
Jadi memang sudah banyak gitu ya. Udah banyak.
Nah, QRIS untuk Indonesia Thailand, QRIS antar negara Indonesia Thailand, total volumenya 21 ribuan gitu ya nominalnya.
Sementara untuk dengan Malaysia.
Malaysia kalau nggak salah ya, yang Malaysia itu.
Yang transaksi inbound-nya gitu ya. Ah hah.
Wisatawan mereka yang datang ke kita. Mereka datang.
Apa namanya, pariwisata kita juga meningkat gitu ya demand-nya.
Karena bisa memakai QR yang praktis tadi. Simpel tadi, Bu, murah ya, Bu, ya, mudah.
Ternyata volume transaksinya, nominal transaksinya tuh udah tinggi banget gitu ya, Bu. Tinggi.
Akseptansinya juga terus kita dorong ya, Bu. Betul.
Kira-kira ada update lagi nggak sih, Bu, gitu?
Terkait dengan implementasi QR antar negara ini.
Siapa tahu gitu ya ke depan atau dalam waktu dekat.
Dan sama Singapura yang terakhir ini.
Nah, ada lagi nggak Bu yang ke depan mau kita ajak kerjasama Bu? Betul.
Nah, ke depan itu kita menyasarnya itu Jepang pertama.
Jadi Jepang dan Tiongkok ini inilah paling deket lah kita akan sasar.
Apa, kemudian juga Korea itu. Korea,
Itu juga kabar gembira buat Sobat Rupiah nih.
Di Jepang, kemudian di India, Korea, sama
Beberapa waktu lagi lah ini masih dalam proses gitu ya, Bu. Iya.
Ya, Sobat Rupiah, tadi sudah kita dengarkan penjelasan yang
Sangat komprehensif dari Ibu Fitri.
Jadi ini apa nih Bu kira-kira harapan ke depan?
Dari Bank Indonesia gitu ya untuk
Baik, jadi tentunya dengan implementasi
QR antar negara ini kita mengharapkan.
Itu tadi ya, semakin terbentuk ekosistem.
Digital di sistem pembayaran yang semakin solid.
Jadi kita mengharapkan semakin banyak UMKM Indonesia.
Yang juga akan pasang QR gitu ya, akan pasang QRIS gitu.
Karena mereka memahami manfaatnya.
Yang datang ke daerah mereka dan berbelanja.
Digitalisasi ini kan udah merebak, sudah semakin
Mengglobal gitu kan, semua orang sudah pakai.
Jadi kalau sampai mereka tidak
Punya digital atau mereka tidak pasang QRIS, ya mereka akan ketinggalan gitu secara marketing.
Yang kedua tentunya dengan perluasan merchant dan kemudian.
Semakin efisien cost-nya, semakin cepat.
Ini tentunya membantu perekonomian Indonesia.
Sehingga perekonomian kita juga semakin siap menuju.
Wow, Itu tadi ya, Bu. ke depannya.
QR antar negara atau QRIS cross border ini ya Bu ya.
QRIS antar negara atau QR antar negara atau QRIS cross border ini.
Demi mendukung pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Terus saksikan episode lainnya dari podcast Bank Indonesia.
Dan follow media sosial Bank Indonesia.
untuk tahu update informasi terkini perihal ekonomi Indonesia.